Mahalnya harga cabai di pasaran ternyata tidak dirasakan oleh sejumlah petani di Jawa Timur.
Padahal saat ini mereka memasuki masa panen.
Petani justru merugi karena hasil panennya turun drastis akibat cuaca buruk.
Sementara sejumlah pengamat justru menuding.
Naiknya harga cabai karena ulah mafia.
Mahalnya harga cabai di Mojokerto yang mencapai Rp140.000 per kilogram.
Justru tidak dirasakan oleh petani cabai di Desa Brayu, Kecamatan Dawar Blandong.
Petani merugi karena tanaman cabai mereka tidak berbuah maksimal akibat serangan hama penyakit petek.
Hama yang muncul setiap kali musim hujan ini membuat cabai membusuk dan rontok.
Hasilnya, tanaman cabai menurun drastis.
Satu petak tanaman hanya bisa memanen 3 kg cabai saja.
Kondisi serupa juga dialami petani cabai di Kelurahan Made, Surabaya.
Curah hujan tinggi.
Disertai banjir membuat 50 hektare tanaman cabai mereka rusak dan gagal panen.
Tidak hanya itu, hujan juga membuat hama makin berkembang dan ikut meluluh lantakan tanaman cabai.
Tiap petani di Pade rugi puluhan juta.
Akibatnya petani terpaksa menjual tanaman cabai mereka ke tengkulak agar kerugian tidak semakin besar.
Kalau kondisinya cabainya itu jelek, dihargai 50.000 dari petani.
Kalau harga cabainya bagus, yang nomor satu super gitu.
Hanya sampai 125 dari petani.
Oh, ini sudah rontok loh, lepas.
Tidak dipungkiri, panen yang gagal ikut menyumbang alasan harga cabai melambung tinggi.
Tetapi menurut pengamat ekonomi Universitas Airlangga Surabaya, itu bukan satu-satunya.
Harga cabai tidak bisa dilepas dari pengaruh permainan yang melibatkan mafia harga komoditas pangan.
Cabai menjadi bagian dari komponen perhitungan inflasi.
Sehingga nanti berpengaruh pada inflasi dan juga akan ada kebijakan yang berkaitan dengan anti inflasi tersebut.
Yang kedua berkaitan dengan daya beli.
Masyarakat ya, karena apa pun bentuknya cabai ini menjadi pengaruh dalam proses daya beli masyarakat secara realnya.
Untuk itu pemerintah seharusnya melakukan langkah-langkah yang sangat cepat, antisipatif berkaitan dengan harga cabai ini.
Langkah yang dapat ditempuh pemerintah untuk mengontrol tingginya harga cabai adalah dengan mengembangkan teknologi greenhouse.
Kemudian pemanfaatan lahan untuk menanam cabai, dan yang tidak kalah penting adalah pemantauan distribusi cabai agar merata.